Memasuki hari ke-6 pasca Lebaran, ruas tol Kalikangkung menuju Brebes terpantau lancar.
Sistem one way sudah tidak dilakukan.
Kepadatan justru terjadi di kawasan Rehat kilometer 3.
Puncak arus balik Lebaran yang sudah terjadi pada 8 dan 9 Juni kemarin.
Dimanfaatkan sebagian pemudik yang masih belum kembali ke ibu kota dan kawasan Jawa.
Bagian barat untuk pulang pada hari ini.
Meski ruas tol lancar, kondisi sebaliknya justru terjadi di kawasan Rehat, kilometer 389 Tol Semarang arah Brebes yang terpantau padat.
Karena banyak pengemudi yang hendak beristirahat.
Petugas juga berusaha mengurai kepadatan dengan memecah titik parkir kendaraan.
Kita pantau arus balik Lebaran bersama produser lapangan CNN Indonesia,
Aditya Aksani di Semarang, Jawa Tengah.
Adit, selamat malam. Kalau di beberapa kota yang pada puncak arus mudik kemarin diserbu oleh pemudik,
Sampai dengan hari ini kondisinya menyatakan sebaliknya.
Jadi relatif lancar dan juga relatif sepi.
Di Semarang pantauan Anda seperti apa, Adit?
Tiffany, selamat malam.
Kalau boleh saya gambarkan, justru terjadi kepadatan di kawasan rehat atau rest area di kilometer 389B menuju ke arah Jakarta.
Karena memang di sini juga masih banyak sekali pemudik yang berusaha untuk pulang ke wilayah Jawa bagian barat dan juga Jakarta.
Pada tanggal 11 Juni 2019 atau malam hari ini.
Kalau kita lihat di bagian ruas tol justru terlihat ramai lancar.
Tadi juga kami sempat melihat bahwa petugas sedang berusaha untuk memecah titik parkir.
Kalau tadi titik parkir terpusat di parkir utama, sekarang titik parkir juga sudah dibuka di sebelah saya melaporkan sekarang.
Dan juga petugas juga berusaha untuk mengurai kemacetan kembali.
Mengurangi kemacetan yang terjadi di ruas kawasan Rehat kilometer 389 ini dengan menutup sebagian pintu masuk dari kawasan Rehat ini.
Agar pemudik bisa langsung meneruskan perjalanan ke kawasan rehat yang ada di depan berikutnya seperti itu.
Sehingga nantinya tidak terjadi penumpukan kilometer tiga.
Kami juga tadi mendengar bahwa petugas berusaha untuk mengingatkan para pemudik agar memanfaatkan waktu istirahatnya dengan efektif, tidak terlalu lama.
Kemudian juga bisa langsung melanjutkan perjalanan menuju ke arah Jakarta.
Karena memang di sini antriannya sudah pun sedang berusaha untuk memecah kemacetan agar nantinya tidak berimbas kepada ruas tol menuju ke arah Jakarta yang kita ketahui bersama bahwa sudah mulai lancar.
Kalau puncak arus mudik sendiri memang sudah terjadi pada tanggal 8 dan juga 9 Juni 2019, sehingga diharapkan para pemudik bisa lebih memanfaatkan waktu istirahat di kawasan rehatnya tidak terlalu lama.
Dan juga bisa memanfaatkan seluruh fasilitas yang ada di sini dengan efektif dan juga efisien.
kami juga tadi mendengar bahwa petugas berusaha untuk mengingatkan para pemudik agar memanfaatkan waktu istirahatnya tidak terlalu lama

Tiffany. Terima kasih Aditya Aksani melaporkan langsung dari Semarang, Jawa Tengah.
Demikian CNN Indonesia Gomudik update kali ini.
Ikuti terus perkembangan arus balik setiap jam hanya di CNN Indonesia.
Anda juga bisa memperbarui informasi seputar arus balik dalam aplikasi GoMudik CNN Indonesia yang bisa diunduh di Google Play Store ponsel Anda.
Saya Tiffany Raitama, selamat malam.